Sejumlah kantor kelurahan di wilayah Provinsi DKI Jakarta.
Membuka pelayanan bagi warga Jakarta.
Yang ingin membuat KTP elektronik atau IKTP pada Sabtu ini.
Fasilitas pembuatan KTP seperti mobil pelayanan keliling ikut diterjunkan.
Instruksi Menteri Dalam Negeri agar masyarakat segera membuat IKTP.
Sebelum 30 September 2021.
Mulai dijalankan sejumlah kantor kelurahan di wilayah DKI Jakarta.
Kegiatan ini sudah disosialisasikan sejak satu minggu lalu.
Sabtu ini sejumlah kantor kelurahan membuka pelayanan pembuatan IKTP.
Baik untuk perekaman data ataupun pembuatan IKTP baru.
Karena hilang dan rusak.
Kantor Kelurahan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Merupakan salah satu kantor kelurahan yang membuka pelayanan ini.
Kantor Kelurahan Mampang juga menyediakan mobil pelayanan keliling.
Dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi DKI Jakarta.
Yang sudah terhubung internet.
Sejumlah warga mulai datang sejak pagi hari.
Meski pelayanan dibuka sejak pukul 8.30 pagi.
Berbeda dengan Solihah yang harus menunggu 14 hari.
Untuk mendapatkan iktp,
Salah seorang warga Mampang Prapatan lain.
Justru bisa langsung mendapatkan IKTP. Proses pembuatan KTP hari Sabtu 27 Agustus ini sangat lancar dan berjalan dengan baik. Berjalan dengan baik. Pelayanannya seperti membuat ATM di Bank Mandiri, cukup dengan waktu 5 menit selesai. Oh gitu. 5 menit selesai. Itu langsung tercetak, Pak? Langsung tercetak. Oke. Nggak ada kendala yang ditemui dalam pembuatan? Sementara ini cukup baik, tidak ada kendala satu apa pun. Tidak ada kendala.
Perbedaan waktu selesai iktp ini.
Karena ada perbedaan antara prosedural perekaman.
Dan pembuatan KTP elektronik baru.
Yang hilang atau rusak.
Dia itu langsung jadi, mereka tuh sudah foto duluan.
Jadi kami tinggal cetak.
Terus kalau memang dia itu belum jadi setelah foto.
Karena memang kami kirim dulu datanya ke DDN.
Untuk diverifikasi di pihak DDN.
Setelah DDM memberikan informasi ke kita.
Untuk siap cetak kami cetak.
Kantor Kelurahan Mampang juga bisa melayani warga.
Dari wilayah kelurahan lain khusus untuk perekaman data.
Rencananya pelayanan setiap hari Sabtu ini
Akan terus dilakukan oleh kelurahan.
Sampai 30 September 2016. Albi Pratama, Jakarta. Dan untuk mengejar
Target IKTP, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil Cianjur melakukan perekaman ke RSUD Cianjur. Petugas memproses data.
Pasien yang tengah dirawat dan beberapa staf RSUD yang belum memiliki IKTP. Perekaman IKTP yang dilakukan oleh pihak Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Cianjur Sabtu siang dilakukan di Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur. 5 pasien yang tengah dirawat direkam untuk dibuatkan IKTP.
Selain pasien, sejumlah staf, perawat,
Dan beberapa karyawan RSUD.
Juga melakukan pengurusan iktp di rumah sakit ini.
Para pasien yang berada di rumah sakit
Merasa terbantu dengan adanya pembuatan iktp.
Yang dilakukan Dinas Kependudukan Cianjur tersebut.
Ke sini kan gratis, tapi kan ongkosnya yang ke sini kan dimudahkan. Jadi
Jadi dengan adanya petugas ke sini lebih mudah apa gimana?
Kebetulan saya lagi di sini, cuman kalau saya.
Kan ini kan harus ada.
Dengan melakukan upaya jemput bola ke RSUD Cianjur.
Diharapkan target pembuatan iktp.
Untuk seluruh warga Cianjur tercapai.
Jadi untuk kegiatan percepatan pelayanan KTP.
Tersebut.
Saat ini kita melakukan jemput bola.
Di Cianjur ini masih banyak masalah Cianjur.
Yang dulu perekaman ini 250 ribu.
Yang harus kita selesaikan.
Kita melakukan jemput bola ke kantor-kantor dinas.
Termasuk BUMN, BUMD, lembaga.
Termasuk saat ini kita di Rumah Sakit RSUD Cianjur.
Yang melakukan perekaman bagi masyarakat yang mungkin dirawat.
Kedua juga staf karyawan rumah sakit.
Dan mungkin juga keluarga pasien.
Jadi ini bisa mempercepat.
Dalam rangka akses pelayanan kepada masyarakat kaitannya.
Lebih dari 250 ribu penduduk Cianjur.
Yang belum memiliki iktp.
Diharapkan bisa mendapat kartu kependudukan elektronik ini.
Sebelum 31 September.
Sesuai dengan kebijakan Kementerian Dalam Negeri.
Gani Aris, Cianjur.
Pemerintah pusat mendatangkan 12.000 belangko iktp.
Ke kantor Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Surabaya.
Namun jumlah ini masih jauh dari kebutuhan kota Surabaya.
Kelangkaan belangko sempat membuat proses pencetakan.

sejak hari ini

Namun sejak Kamis lalu,
Pemerintah pusat telah mendatangkan 12.000 belangko iktp.
Jumlah belangko kali ini cukup banyak.
Biasanya jatah per minggu yang diberikan pemerintah pusat.
Hanya 3 sampai 4 ribu belangko.
Ribu warga Surabaya belum melakukan perekaman data IKTP.
Jadi kemarin hari Kamis, ya, kemarin hari Kamis.
Kita bawa dari Jakarta.
Dan dari 12.000 itu sudah kita gunakan kurang lebih 1.000 lebih ya, kurang lebih 10.000 lebih ya.
Yang masih sisa yang kita akan gunakan dalam satu minggu ke depan.
Terkait batas waktu perekaman KTP elektronik, Dinas Kependudukan Catatan Sipil.
Disdukcapil Kota Bogor.
Gencar melakukan sosialisasi ke warganya.
Sosialisasi dilakukan dengan cara menyebar mobil layanan di seluruh kelurahan.
Serta membuka layanan di tiap kantor kecamatan hingga pusat perbelanjaan.
Puluhan ribu warga kota hujan ini belum melakukan perekaman iktp.
Akibatnya mereka harus mengantri kembali lantaran KTP lama yang mereka miliki.
Terancam tak berlaku lagi.
Hampir di setiap kantor kecamatan di Kota Bogor,
Terus dipadati oleh antrean warga pemohon iktp.
Mereka menunggu giliran proses perekaman yang digelar oleh petugas catatan sipil.
Padahal sebagian warga baru memperoleh KTP.
Nurjanah salah satunya.
Emang ini masih panjang waktunya kan.
Bu, gimana harapannya maksudnya dengan perubahan ke eKTP gimana sih, Bu?
Pengen cepet-cepet jadi sih ininya.
Soalnya ini kan tahu sendiri tuh gampang rusak.
Katanya EKTP seumur hidup, jadi nggak bikin lagi, bikin lagi gitu.
Meski harus mengurus kembali, warga mengaku antusias mengantre untuk iktp.
Diharapkan dengan kartu identitas yang berlaku seumur hidup.
Mereka tidak dibebani lagi oleh birokrasi permohonan identitas penduduk seperti selama ini.
Mau itu ganti KTP jadi e-KTP.
Dari jam berapa, Teh?
Tadi sih baru 8.30.
Sebelumnya ada pemberitahuan bahwa ada disuruh penggantian ektp.
Itu dengar berita di TV.
Data yang dihimpun Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil.
Baru sekitar 600 ribu warga yang sudah terdata dalam daftar rekam iktp.
Pendataan terhambat lantaran banyak warga yang tengah di luar kota.
Selain itu, tak sedikit warga yang sakit hingga sulit mendatangi dinas terkait.
Pihak Dinas Kependudukan Kota Bogor pun kini membuka layanan iKTP.
Di tiap kantor kecamatan hingga pusat perbelanjaan.
Petugas juga menyebar mobil layanan KTP di seluruh kelurahan secara bergiliran.
Itu bahwa perekaman yang belum pernah direkam warga yang sudah memenuhi syarat.
Untuk mendapatkan KTP elektronik itu dari pusat ada kurang lebih sekitar 40 ribuan.
Terkait batas waktu yang dijadwalkan oleh Kementerian Dalam Negeri pada akhir September.
Disdukcapil Kota Bogor mengaku akan memberi kelonggaran bagi warganya yang belum mendaftar iktp.
Hingga jatuh tempo yang tidak ditentukan.